Cuaca di Madinah saat ini berkisar 27 hingga 39 derajat Celcius.
Dan di Mekah saat ini 33 derajat Celcius.
Temperatur kota Mekah saat ini mencapai angka 40 derajat Celcius yang lebih panas.
Para jemaah, khususnya jemaah haji lanjut usia,
Untuk mempersiapkan diri sebaik-baiknya.
Dengan mengindahkan anjuran pemerintah untuk tetap menjaga kesehatan.
Mengurangi aktivitas di luar hotel dan masjid, dan istirahat yang cukup.
Bila akan keluar hotel, kami sarankan untuk selalu menggunakan alas kaki dan kaos kaki.
Untuk menghindari kaki melepuh.
Jika kehilangan alas kaki, jangan memaksakan diri pulang ke hotel tanpa sandal di siang hari.
Segera temui petugas dan minta bantuannya.
Dan jangan lupa selalu bawa dan minum air mineral dan oralit satu saset per hari.
Kami juga mengingatkan agar Bapak Ibu jemaah haji.
Mohon untuk selalu mencatat nama dan nomor hotel sebelum berangkat ke Masjid Nabawi dan Masjidil Haram.
Selalu mengenakan identitas pengenal, terutama gelang jemaah.
Upayakan selalu berkelompok dan jangan memisahkan diri.
Untuk saling membantu.
Dan tolong-menolong antar jemaah.
Jangan sungkan juga untuk meminta bantuan kepada petugas selama berada di embarkasi, pesawat, dan di kota Madinah.
Sampai hari ini jemaah yang wafat berjumlah 8 orang.
Dan disolati serta jenazah dimakamkan serta jenazah disolatkan di Masjid Nabawi dan dimakamkan di pemakaman Baqi.
Jemaah haji yang wafat akan dibadal hajikan.